Sidang paripurna Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Solok, Sumatera Barat.
Membahas hasil rapat pembangunan jangka menengah daerah.
Atau RPJMD Kabupaten Solok tahun 2020.
Pada Rabu siang berlangsung ricuh.
Sejumlah anggota dewan melayangkan hujan interupsi kepada pimpinan sidang.
Suasana pun semakin memanas saat sejumlah anggota dewan melempar asbak.
Menggebrak meja, dan saling baku hantam.
Keributan di ruang sidang mereda setelah sejumlah anggota Satpol PP Kabupaten Solok.
Melerai para anggota dewan.
Ketua DPRD Kabupaten Solok Dodi Hendra selaku pimpinan sidang menyebut.
Kericuhan berawal dari adanya peraturan bupati.
Yang menyebut surat pemberitahuan tahunan atau
PT.

Beberapa anggota sidang kemudian menilai Dodi Hendra tidak layak memimpin sidang.
Usai kejadian itu, pihaknya meminta kepada Gubernur Sumatera Barat dan Kemendagri.
Untuk melihat kembali keabsahan perbub tersebut.
Jadi itu kan bermuara kemarin itu ada perbub yang keluar.
Ada pergub yang keluar, SPT boleh ditekan oleh wakil ketua.
Jadi Perbup itu membuat rancu.
Sehingga terjadilah dualisme pembahasan RPJMD.
Tindakan anggota dewan yang terhormat menjadi sorotan publik.
Pada Sabtu 7 Agustus lalu,
Lima anggota DPRD Kabupaten Labuhan Batu Utara, Sumatera Utara.
Justru menggelar pesta narkoba.
Di sebuah tempat hiburan malam di Asahan.
Saat daerah tersebut menerapkan PPKM.
Ketika digerebek oleh petugas yang sedang menggelar razia PPKM.
Lima anggota DPRD Labura tersebut.
Diketahui tengah dugem bersama.
Kelimanya kini telah menyandang status tersangka penyalahgunaan narkoba.
Hari ini ada 14 orang yang sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
5 oknum anggota Dewan Kabupaten Labura ini.
Dari 14 itu termasuk 5 oknum tersebut.
Ulah anggota DPRD Kabupaten Bungo Jambi.
Juga bikin geleng-geleng kepala.
Dalam video yang menjadi viral di media sosial,
Tampak sejumlah anggota DPRD berkerumun.
Dan sebagian lainnya menurunkan masker serta berteriak.
Mereka menuntut uang surat perintah perjalanan dinas atau SPPD.
Segera dicairkan Pemkab Bungo.
Kami tidak akan hadir kalau SPPD belum cair besok pagi.
Anggota Komisi 1 DPRD Kabupaten Bungo, Saiful Acik Bilal.
Mengakui peristiwa dalam video tersebut benar adanya.
Namun ia berdalih video tersebut hanya untuk kalangan

Kok bisa viral sekarang?
Saya mantan Ketua BK mengimbau kepada kawan-kawan.
Jangan bikin asumsi lagi untuk mengatakan SPBD tidak dibayar, tidak cair.
Nah,
Itu kan sudah ranahnya politik.
itu kan sudah terjadi
Dan yang teranyar, heboh rencana pengadaan baju dinas untuk anggota DPRD Kota Tangerang, Banten.
Rencana ini menuai cibiran masyarakat setelah muncul kabar tentang pengadaan baju dinas dari desainer ternama seperti Louis Vuitton hingga Thomas Crown.
Anggarannya pun tidak tanggung-tanggung, mencapai 675 juta rupiah.
Tak hanya itu, untuk ongkos jahit, DPRD Kota Tangerang menganggarkan Rp600 juta.
DPRD Kota Tangerang akhirnya membatalkan rencana ini dengan alasan mendapatkan aspirasi dan masukan dari masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.